Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah berfirman dalam surat At-Talaq.
Barang siapa bertakwa kepada Allah,
Niscaya Dia akan mengadakan baginya jalan keluar.
Dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangka.
Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah,
Niscaya Allah akan mencukupkan keperluannya.
Nah, hari ini Gapai Kemuliaan akan membahas tentang
Yakin dan tawakal.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan.
Melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Langsung saja kita bahas bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yakin dan tawakal.
Nah, ini dalam terminologi bahasa Arab sebetulnya bagaimana?
Yakin dan tawakal itu dua sisi mata uang.
Antara keduanya tidak bisa dipisahkan.
Dan yang satu dengan lainnya dia akan terikat.
Yakin itu adalah pengetahuan saya yang kokoh.
Bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu bersifat Rahman.
Seperti yang Eva katakan tadi.
Akan memberikan kecukupan.
Kepada setiap orang yang membutuhkan sesuatu.
Saya yakin bahwa Allah itu tidak tidur.
Allah tahu kapan saya sakit.
Allah tahu kapan saya susah.
Dan keyakinan bahwa Allah yang akan menyelesaikan semuanya.
Sebagaimana Allah menciptakan malam dan siang.
Malam itu gelap dan menakutkan.
Tapi semakin malam semakin mencekam.
Itu tandanya fajar akan datang.
Saya misalnya berpuasa.
Nanti bulan Ramadan misalnya kita puasa.
Kita tenang tuh karena apa sih?
Karena kita tahu puasa kita cuma sampai maghrib.
Begitu maghrib kita berbuka.
Kita menahan lapar dari jam.
Delapan.
kita menahan lapar dari jam delapan
Kita ngitung kan berapa jam lagi.
Tapi dia tidak cemas.
Karena pada saatnya dia pasti akan makan.
Itu sebetulnya konsep beragama.
Saya tahu hidup ini memang penuh dengan ujian.
Jalan yang akan kita lalui untuk mencapai tujuan itu.
Bukan jalan yang mudah.
Berliku, naik turun, begitu banyak kerikil.
Tetapi saya harus yakin.
Bahwa segala macam bentuk ujian.

Pasti ada akhirnya.
Segala bentuk tangis itu pasti ada ujungnya.
Kemudian keyakinan ini melahirkan apa ini?
Tawakal bahwa segala sesuatu itu.
Diciptakan oleh Allah dengan segala ukuran.
Yang ukuran itu berlandaskan kepada kebijaksanaan Allah yang maha tahu.
Maka saya menjadi tenang.
Jadi kedua-duanya ini saling terkait.
Sama dengan ikhlas dan beramal.
Ini sering orang salah.
Bagaimana dia tahu kalau dia ikhlas?
Tapi dia tidak pernah sholat.
Dan bagaimana sholat dia bisa menjadi sholat yang ideal.
Kalau tidak dilandasi oleh keikhlasan.
Kita sering kadang-kadang nggak penting.
Tapi tidak pernah sedekah.
Kalau saya tidak memiliki keyakinan.
Dalam arti pengetahuan yang cukup.
Mengenal siapa Allah.
Dan begitu saya mengenal siapa Allah.
Pengenalan saya terhadap Allah.
Itu akan melahirkan sifat tawakal saya.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, bagaimana kemudian yakin dan tawakal ini?
Akan melengkapi satu sama lain.
Kalau begitu ya.
Bahwa Allah itu.
Akan memberi apa yang menjadi kebutuhan setiap orang.
Bukan apa yang menjadi kemauan setiap orang.
Allah itu tidak pernah tidak menjawab doa kita.
Tapi kita sering kecewa karena permintaan dan harapan kita.
Ya Allah, berikan kepada hambamu yang baik-baik di dunia.
Tapi kita menafsirkan kebaikan itu dari kacamata kita kan.
Kepengen jadi ketua partai.
Dan puncak karirnya menjadi presiden.
Kalau saya belajar agama.
Puncak karirnya jadi kiai.
Punya pesantren, santri yang banyak.
Itu merasa kebaikan.
Seorang pedagang kalau dia kaya.
Padahal kan tidak selamanya begitu.
Ada orang seperti Nabi Yusuf.
Harus masuk penjara dulu.
Untuk kemudian dia menjadi pejabat negara.
Tapi ada pejabat negara.
Harus menjadi pejabat dulu.
Untuk kemudian masuk penjara karena ketangkap KPK.
Artinya apa di situ?
Yakin itu pengetahuan kita.
Bahwa apa yang Allah berikan kepada kita itu yang terbaik.
Dan Allah tidak akan pernah membebani seorang hamba.
Kecuali dengan beban yang dia mampu untuk memikulnya.
Kalau lebih jelasnya lagi.
Ada satu hadis diriwayatkan oleh sahabat Umar.
Hadis ini bilang begini.
Seandainya kamu benar-benar memiliki sifat tawakal.
Seperti tawakalnya seorang burung.
Maka kamu pasti akan mendapatkan rezeki dalam hidup ini.
Kayak apa sih hidupnya burung?
Pagi hari keluar dari sarangnya dalam keadaan lapar.
Dan sore hari dia kembali ke sarangnya dalam keadaan kenyang.
Tapi dia tidak pernah tahu.
Di mana makanan itu berada.
Dia tidak pernah tahu makan apa nanti siang.
Tapi dia yakin.
Bahwa tidak mungkin.
Ada makhluk hidup di alam semesta ini.
Kecuali Allah pasti menjamin rezekinya.
Rezeki itu bisa jadi uang.
Keharmonisan rumah tangga itu juga rezeki.
Yang tidak menunggu suaminya bawa uang.
Tapi menunggu suaminya datang dalam keadaan selamat.
Suaminya masuk rumah dalam keadaan selamat.
Mencium kening istrinya.
Memberikan kedamaian dan kepercayaan di rumah tangga.
Itu kata sebagian istri, itu rezeki yang saya cari.
Nah, yang seperti ini kalau bisa kita amalkan.
Maka kita menjadi adem.
Bertawakal bahwa semua.
Yang nanti pada ujungnya menjadi bagian kita.
Itu adalah pemberian terbaik dari Allah untuk kita.
Nah, ada yang kemudian mengatakan.
Antara tawakal dan pasrah itu beda-beda tipis nih.
Bagaimana kemudian kita bisa mencapai tawakal?
Tapi apakah itu hal yang sama sebetulnya ya?
Tawakal itu kan bukan berarti tidak melakukan usaha.
Tawakal itu kata guru saya dulu.
Yang tawakal itu hati.

Tangan bekerja.
Mata melihat nih, kalau mau bisnis, bisnis apa?
Yang kira-kira mendatangkan keuntungan hari ini.
Yang tawakal itu adalah apanya itu?
Oleh karena itu kita bisa lihat.
Contoh yang paling mulia dalam bertawakal itu Rasulullah.
Tapi Nabi ketika perang Uhud.
Ini berbeda dengan perang Badar.
Perang Uhud itu kan dilakukan oleh Rasulullah.
Di dekat kota Madinah.
Di depan kota, di pusat pertahanan Nabi.
Kalau di situ kalah, bahaya.
Kalau Badar jaraknya masih ratusan kilometer dari Madinah.
Kalau kalah masih ada waktu lah.
Untuk lari dan menyelamatkan anak istri yang ada di Madinah.
Tapi kalau kalah di perang Uhud.
Maka kota Madinah terbuka untuk musuh.
Memakai baju perang, baju besi itu dua lapis.
Ini sama sebetulnya dengan logika kita pakai masker waktu pandemi.
Kan banyak orang yang salah itu.
Bilangnya jangan pakai masker, takut itu kepada Allah bukan sama corona.
Kalau takutnya kepada Allah, kenapa Anda tidak tidur di kandang macan?
Jangan takut sama macan, takut kepada Allah.
Tapi bagian dari takut kepada Allah.
Maka saya harus mengikuti sistem yang Allah buat di dunia ini.
Semua api itu membakar.
Semua pisau itu tajam dan bisa menggores.
Karena bisa menggores.
Rasulullah pakai baju.
Baju besi itu, baju perang dir'ani itu.
Dalam Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah yang dikarang.
Nah, Nabi itu melakukan apa itu?
Saya pakai ini.
Soal nanti setelah pakai baju besi.
Saya masih kena tombak.
Itu namanya takdir.
Tapi saya sudah bertawakal kepada Allah.
Nah, sama saja toh.
Kita juga begitu kok.
Kita ini kalau naik penerbangan ya.
Pesawatnya white body.
Misalnya keluaran yang terbaru besar.
Itu biasanya lupa baca bismillah.
Tenang. Tapi kalau naik pesawat yang kecil-kecil.
Doa berangkatnya lebih panjang biasanya.
Itu yang sebetulnya.
Bahwa pesawat itu mau besar mau kecil.
Kalau Allah mau.
Biar pesawatnya kecil, digoyang-goyang turbulensi luar biasa.
Tapi kalau diselamatkan sama Allah.
Ya nggak ada masalah gitu loh.
Nah, oleh karena itu kita lakukan semua persiapan.
Ketiga naik pesawat yang kecil.
Ketika naik kapal yang kecil.
Kita mau lewat samudera.
Kita tetap berdoa dengan doa yang sama.
Ketika kita sedang tidur di atas kasur.
Karena ada banyak orang yang pergi berlayar dia tetap hidup.
Dan ada orang yang meninggal di atas tempat tidur.
Nah, oleh karena itu semuanya kita lakukan dengan.
Ikhtiar itu adalah.
Semoga kita semua bisa.
Dan menjadi orang yang bertawakal.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Yakin dan Tawakal.
Kita lanjutkan kembali.
Membahas tentang yakin dan tawakal.
Bersama Kiai Haji Muhammad Faiz.
Nah, Kiai, kalau begitu.
Untuk mencapai tawakal.
Manusia itu harus selalu berikhtiar gitu ya.
Dan apa kemudian?
Kenikmatan yang akan bisa diperoleh.
Apabila kita bertawakal kepada Allah.
Yang pertama tawakal dan ikhtiar.
Jadi tawakal itu tidak akan lahir.
Kecuali setelah kita memahami.
Apa makna dari ikhtiar?
Ikhtiar itu kan segala daya upaya manusia.
Untuk mencapai apa yang seharusnya dia capai.
Saya kehausan ya.
Saya harus berusaha mencari air.
Tidak kemudian pasrah diam di rumah.
Ketika kepala saya sakit.
Saya tentu harus mencari dokter atau minimal.
Membeli obat di apotik.
Karena Allah membangun sistem.
Bahwa orang yang sakit akan sembuh kalau berobat.
Sekalipun ada buat manusia tertentu.
Tanpa berobat pun dia sembuh.
Tetapi ikhtiar ini menjadi satu konsep.
Itu menjadikan pahala bukan saja pada tawakalnya.
Pada ikhtiarnya ada pahala.
Ketika saya misalnya dulu diceritain sama guru saya di Mesir.
Itu ada burung misalnya.
Dia dapatkan air itu cuma ada di botol.
Dan air itu sedikit sekali.
Maka burung itu tiba-tiba berusaha itu.
Memasukkan kerikil-kerikil ke dalam botol itu.
Di mana air itu bisa dia.
Jangkau menggunakan paruhnya dia minum.
Itu menunjukkan kepada kita.
Burung saja yang tidak diberi.
Sarana prasarana intelektual.
Seperti manusia yang diberi kehormatan akal, pikiran, dan sebagainya.
Itu bisa mengatasi problematika hidupnya.
Kita bisa melihat kadang-kadang ya.
Ada kucing di pinggir jalan.
Itu bahkan mohon maaf tidak punya kaki.
Tapi dia kelihatan gemuk dan hidup.
Ini kita menunjukkan bahwa binatang saja.
Itu Allah berikan rezeki, Allah berikan jaminan kehidupan kok kepada mereka.
Ketiga seperti itu.
Maka kita menjadi semangat kan.
Untuk berusaha, karena berusahanya sendiri itu pahala.
Itu yang pertama.
Kemudian tawakal itu pahala.
Kemudian menunggu dalam bertawakal.
Realisasinya apa yang kita inginkan.
Itu juga bagian dari ibadah.
Oleh karena itu rangkaian usaha doa dan tawakal.
Itu menjadi satu kesempurnaan dan keindahan.
Pesan yang paling penting.
Bahwa untuk mencapai itu.
Kita perlu belajar.
Belajar mengenal Allah.
Nah, ini banyak orang yang tidak kenal dengan Allah.
Seakan-akan Allah itu kadang-kadang digambarkan sebagai.
Tuhan yang kejam.
Tuhan yang hitungannya itu betul-betul detail.
Saya ingin katakan kalau kita sudah mengenal Tuhan.
Maka hidup kita itu akan menjadi indah.
Makna tawakal, ikhlas, itu akan menjadi satu kesatuan.
Saya ingin cerita satu
Kisah yang masyur sekali di Irak.
Dulu khalifah yang terkenal.
Itu suka meminta nasihat kepada orang yang disebut dengan nama Bahlul.
Itu Bahlul itu Abu Amr.
Itu orang alim sebetulnya.
Orang yang kemudian memilih hidup.
Menyepi dari hiruk pikuk keduniawian.
Sehingga dia dikatakan punya kesempatan untuk menjadi orang kaya.
Orang hebat menjadi politisi, tapi dia tidak mau.
Dia lebih senang membersihkan jiwanya.
Di dekat makam, di masjid.
Sehingga disebut orang bodoh.
Bodoh karena tidak mengambil apa yang bisa dia ambil.
Harun ar-Rasyid ini sering sekali.
Meminta nasihat kepada Bahlul.
Maka satu masa kata Harun ar-Rasyid.
Saya terima kasih betul nih.
Sering banget dinasehati sama kamu.
Saya lihat hidupmu ini Masya Allah jauh sekali.
Dari tatanan ideal.
Kamu bisa beli kalau sekarang rumah di Pondok Indah, apartemen, mobil.
Bahlul itu nolak.
Tidak ya Amirul Mukminin, jangan Tuan Presiden.
Anda harus ingat.
Saya dan Anda itu sama-sama hamba Allah.
Tidak mungkin Allah selalu mengingat Anda dan melupakan saya.
Allah memberi Anda rezeki jabatan.
Allah memberi rezeki Anda muka yang tampan, Anda punya istri, Anda punya anak.
Allah tidak menjadikan saya seorang pemimpin.
Saya bukan presiden.
Saya tidak berwajah tampan, saya juga tidak punya keluarga.
Tetapi dengan itu.
Saya bisa hidup tenang.
Saya tidak kepikiran nafkah untuk anak istri saya.
Sehingga ketika saya bermunajat kepada Allah.
Saya mendapatkan makanan.
Dari kebersamaan saya dengan Al-Quran.
Masing-masing itu ada rezekinya.
Yang menjadikan kita ini kemudian.
Tidak yakin dan tidak tawakal.
Karena kita mengatur.
Kitalah yang mengatur kebahagiaan kita.
Sehingga ketika kita tidak sampai ke titik di mana kita ingin sampai di sana.
Kita mengatakan saya tidak bahagia.
Padahal boleh jadi Allah katakan bahagiamu bukan di sana.
Bahagiamu ada di sana.
Tetapi kita selalu fokus pada yang sana dan lupa sama yang di sebelah sana.
Kalau kita bisa memaknai ini.
Keyakinan kita akan tumbuh.
Bahwa rahmat Allah itu akan menyentuh.
Kepada semua hambanya.
Yang sehat itu dapat rahmat Allah.
Yang sakit dapat rahmat Allah.
Akan kelemahannya sebagai seorang makhluk.
Dan kebutuhannya kepada Tuhan yang Maha Kuasa.
Itu kan bagian.
Ketika kita membaca Quran di hadapan kita dan seolah.
Kita berdialog dengan Allah.
Itu kan kebahagiaan.
Berapa banyak orang yang membaca Al-Quran itu terasa sebagai beban.
Berapa banyak orang yang ketiga terawih.
Di belakang seorang imam yang membaca bacaan panjang.
Dia merasa tersiksa.
Tapi berapa banyak orang.
Dia membaca Al-Quran sampai lupa dengan kehidupannya.
Itu juga bagian dari rezeki.
Masing-masing ada rezekinya.
Cara kita membaca dan menerima rezeki itu.
Semoga kita semua bisa memahami.
Yang seperti apa yang kemudian Allah berikan kepada
Nah, Yai, kita juga memiliki pertanyaan ini dari netizen.
Kita akan langsung lihat tayangan berikut ini terlebih dahulu.
Assalamualaikum Ustadz, saya Ica. Saya mau bertanya, saya punya teman sudah 3 tahun tidak dikaruniai anak. Gimana

Sudah 3 tahun meminta.
Tetapi belum diberi.
Itu Nabi kekasih Allah.
Itu indah sekali ketika beliau berdoa.
Dia itu menjerit kepada Allah.
Seakan-akan Nabi Zakaria itu mau ngomong.
Kalau disuruh berdoa.
Air mata saya sudah kering.
Bagaimana tidak habis suara dan air mata saya.
Tulang saya hari ini sudah lemes.
Rambut saya itu sudah berganti dengan uban semua.
Saya sudah sampai.
Saya bisa memiliki anak.
Ada yang mengatakan 90 tahun, istrinya 80 tahun.
Bukan sekedar itu loh.
Istri saya itu mandul.
Sudah difonis oleh dokter.
Tidak punya anak.
Saya itu orang yang tidak pernah kecewa dalam berdoa.
Saya tidak pernah kecewa dalam berdoa.
Tahun saya tidak dikasih anak.
Tapi saya dikasih oksigen.
Yang saya bisa bernapas setiap hari.
Saya tetap diberi.
Istri yang dengan kesabarannya.
Menemani perjalanan dakwah saya yang panjang.
Penuh dengan rintangan.
Itu juga bagian dari rezeki saya.
Kamu saya beri anak.
Di usia yang 90 tahun.
Nabi Zakaria sendiri sudah merasa.
Istri saya gimana nanti melahirkannya?
Melahirkan normal gimana narik napasnya.
mau disesar gimana nanti melahirkan normalnya
Saya sendiri sudah tidak dalam usia seorang laki-laki yang subur.
Istri saya juga mandul.
Bahwa Allah itu maha berkuasa.
Kalau Allah tidak memberi saya di usia saya yang 30 tahun.
Allah mengatakan kau belum pantas di sana.
Kau belum tentu merasakan keindahan indahnya berdoa.
Tahun berusia 90 tahun punya anak.
Itu kan keindahan yang luar biasa.
Apa yang terjadi?
Begitu menjelang kelahiran Nabi Isa dalam keyakinan orang Muslim.
Nabi Zakaria itu khawatir dengan Bunda Maryam.
Yang dicari oleh banyak orang.
Dibunuh dan sebagainya di Yerusalem pada masa itu.
Maka dia berpesan kepada istrinya.
Kamu yang jaga anak kita.
Yahya itu kehidupan.
Karena dia menghidupkan harapan ayahnya jadi punya anak.
Dia menghidupkan rahim ibunya yang mandul.
Saya ini sudah terlalu banyak dapat nikmat Allah.
Kalau hari ini saya keluar dan membela Maryam.
Kemudian saya harus kehilangan nyawa.
Itu sudah cukup.
Terlalu banyak rezeki yang Allah berikan kepada saya.
Jadi jawabannya adalah.
Jangan pernah berputus asa.
Untuk meminta dan berharap akan rahmat Allah.
Mungkin tidak hari ini.
Mungkin tidak besok pagi, tapi tahun depan.
Mungkin bahkan kita tidak pernah bertemu dengan apa yang kita harapkan.
Tetapi saat kita berdoa.
Itu ada banyak kebaikan.
Yang kelak mungkin di akhirat.
Akan menggantikan kebahagiaan kita.
Dari memiliki seorang anak di dunia ini.
Menjadi orang yang bahagia itu.
Adalah orang yang mampu mengatur dirinya.
Untuk tidak mengatur Allah.
Kewajiban dia berusaha.
Kalau divonis.
Secara medis tidak mungkin memiliki anak.
Hari ini ada bayi tabung.
Hari ini ada sebegitu banyak teknologi.
Kalau tidak punya uangnya.
Terus berdoa dan berharap.
Semua yang ada di dunia ini.
Kalau Allah mau.
Takdir Allah itu.
Harus selalu berkaitan dengan kepantasan.
Itu puluhan tahun berdoa baru dikasih.
Bukan saudaranya Nabi.
Tidak memiliki kesabaran dan keistimewaan seperti Nabi.
Kita ingin mendapatkan lebih cepat dari apa yang didapatkan oleh seorang nabi.
Yakin dan tawakal.
Semoga itu bisa menjadi inspirasi yang jelas kita harus selalu berbaik.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Sesaat lagi.
Kita sudah sampai di penghujung program.
Program Gapai Kemuliaan.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Dan sebagai penutup,
Kiai Haji Muhammad Faiz akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup.
Sampai bertemu pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bersedih atas sesuatu yang hilang dari hidup kita.
Itu adalah hal yang biasa.
Tapi mensyukuri apa yang masih ada.
Dan menjadi milik kita.
Itu adalah sesuatu yang luar biasa.
Di dalam hidup ini ada banyak hal yang tidak bisa kita ubah.
Tetapi di sana juga ada hal-hal yang masih bisa kita ubah.
Saya tidak bisa memilih dari rahim siapa saya dilahirkan dan hidup ke dunia ini.
Tetapi saya bisa memilih jalan hidup yang baik.
Agar kelak saya memilih kematian.
Kematian yang baik.
Oleh karena itu para pemirsa.
Saya dulu diajarkan sebuah doa oleh guru saya.
Beliau mengajarkan satu doa yang berbunyi.
Ya Allah, berikan kepada aku keberanian.
Untuk merubah apa-apa yang bisa aku ubah dalam hidup ini.
Dan karuniakan kepadaku keikhlasan.
Untuk menerima apa-apa.
Yang tidak bisa lagi aku ubah dalam kehidupan ini.
Senantiasa menganugerahkan kepada kita semua.
Yang baik-baik di dunia ini.
Yang menghantarkan kepada kebahagiaan dalam hidup di akhirat.
Senantiasa membersamai kita semua.
Menjadikan kita orang yang selalu bersemangat untuk berusaha.

Menerima dengan lapang dada.
Apa-apa yang menjadi takdir kita semua.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.